Wakil Presiden Yusuf Kala mengatakan proses pemindahan ibu kota negara ke Kalimantan Timur.
Masih membutuhkan proses yang panjang, termasuk pengajuan payung hukum ke DPR.
Yang pembahasannya baru bisa dilakukan pada DPR periode 2019.
Yusuf Kala juga menambahkan pemindahan ibu kota ke Kalimantan Timur.
Harus menimbang berbagai kajian seperti kajian ekologi.
Dan juga harus menimbang berbagai sektor, dari sektor pemerintah hingga sektor ekonomi.
No, tahun ini kan sudah sangat pendek karena DPR baru.
Ya tidak mungkin DPR sekarang kan, karena sisa sebulan lah.
Baru sampai ke DPR pengajuan itu nanti undang-undang ibu kota.
Dan undang-undang terkait tentu secara bersamaan akan menjadi bagian daripada pembahasan itu.
Nanti itu akan tercermin.
Tercermin dalam apa itu naskah akademisnya.